Tidak semua plastik-plastik ini masih akan punya nilai ekonomi.
Dan bisa didaur ulang setelah menjadi sampah.
Akibatnya, mereka akan tersebar ke seluruh penjuru dunia.
Dan masuk ke dalam rantai makanan kita.
Indonesia mampu menghasilkan 175 ribu ton sampah plastik per hari.
Pada tahun 2016, Indonesia dinobatkan sebagai penghasil sampah plastik kedua terbesar di dunia setelah Tiongkok.
Sampah plastik sebagian besar terbuang ke laut dan akhirnya menjadi mikroplastik.
Kandungan mikroplastik di tubuh ikan dan sumber air sudah ditemukan di Indonesia.
Mikroplastik yang masuk rantai makanan berpotensi tertempel bakteri, virus, logam berat,
Bahkan zat karsinogenik atau penyebab kanker.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.